Wah, saya membayangkan tuh kalau misalnya jadi penumpang pesawat tersebut kan pasti tegangnya wah luar biasa.
Biasanya yang menenangkan adalah kalau tidak pilot ya, suara pilot yang menenangkan dan juga pramugari atau pramugara yang ada di dalam pesawat tersebut.
Betul, jadi mengimbau ya untuk kepada seluruh penumpang.
Nah, belakangan ya ada seorang bocah laki-laki menjadi viral karena kepiawaiannya menirukan suara pramugara saat bertugas di dalam pesawat.
Nah, tidak hanya hafal dengan kalimat yang disampaikan, bocah dengan nama panggilan Tian Olinger ini juga mahir menirukan gaya bicara khas para awak kabin pesawat.
Ini dia nih aksi dari Christian Moses Olinger, bocah kelas 6 SD yang sudah piawai menirukan gaya bicara pramugara di pesawat.
Aksinya itu kerap direkam dan dibagikan melalui akun Instagram.
Sebelum akhirnya viral dan menarik perhatian banyak pihak.
Iya, Tian ini hafal betul dengan kalimat dan gaya bicara khas para awak kabin.
Mulai dari prosedur keselamatan jendela darurat hingga demonstrasi keselamatan di pesawat.
Tian yang cukup sering naik pesawat ini mengaku memang bercita-cita untuk menjadi seorang pramugara saat besar nanti.
Wah, mudah-mudahan ya.
Aduh, kecil-kecil cita-citanya udah setiap harus tinggi langit memang.
Tapi ya kan kadang-kadang gitu anak kecil tuh suka berubah-ubah ya.
Tapi ini keren banget, udah viral di mana-mana.
Pesawat ATR 72 seri 600 Wings Air dilengkapi dengan 4 pintu dan jendela darurat.
Jendela darurat di kabin bagian depan dan dua pintu darurat di kabin bagian belakang.
Bapak dan Ibu yang terhormat, mohon perhatian Anda sejenak.
Sesuai dengan peraturan Perlembagaan Awak Sipil.
Awak kabin kami akan memperagakan cara menggunakan alat-alat keselamatan di dalam pesawat.
Bapak Ibu yang terhormat, itulah tadi informasi tentang bocah yang pandai menirukan suara pramugara.
Dan sekarang sudah hadir di studio.
Bisa. Sudah hadir di studio Christian Moses.
Solenggar bersama Ibu Frederika Metemur sudah hadir di studio.
Wah, itu kayaknya kayak resepsionis di mall-mall ya.
Salah, salah, nanti kita malah justru belajarnya sama dia nih.
Tapi kita juga nanti akan membahas sebetulnya bagaimana sih orang tua menanggapi dan juga mendukung maksimal cita-cita anak.
Bersama dengan psikolog Tara Adi Sidetuar yang sudah bergabung bersama kami.
Selamat pagi semuanya. Selamat pagi.
Selamat pagi kepada para penumpang, selamat pagi Tian.
Gak usah lebay gitu juga kayaknya ya.
Tian, itu gimana sih awalnya kok kamu bisa suka sama pramugara atau juga pramugari?
Di pesawat gitu. Jadi awalnya yang bikin itu menarik itu apa buat Tian?
Iya, gaya bicaranya.
Kayak gimana sih gaya bicaranya tuh, coba coba coba saya mau denger nih.
Mau denger langsung kita nih.
Para penumpang yang terhormat, selamat datang di pesawat Boeing 737 seri 900ER CNN Airlines dengan nomor penerbangan CN135 dengan tujuan Jakarta Denpasar. Pilotnya Prabu, pilotnya Prabu, pilotnya Prabu.
Penerbangan ke Denpasar ditempuh dalam waktu 1 jam dan 30
Menit di atas ketinggian jelajah 37.
Kaki di atas permukaan air laut.
Perlu kami sampaikan, penerbangan ini adalah tanpa asap rokok.
Mohon kenakan sabuk pengaman, membuka penutup jendela, melipat meja-meja kecil Anda, dan meninggalkan sandaran kursi.
Pimpinan penerbangan kali ini adalah Captain Christian Olinger dan seluruh pesawat yang bertugas mengucapkan selamat datang dan selamat menikmati penerbangan ini.
Aduh, yes, nanti kita akan take off ya sebentar lagi.

Take off duluan ya, kita iklan dulu pemirsa. Setelah itu baru kita akan berdialog bersama teman-teman yang ada di sini.
Ya, tetap bersama kami di Good Morning.
Ya, pemirsa, masih bersama kami di Good Morning.
Pasti Anda penasaran kan dan ingin bertanya betulan.
Penelitian itu.
Pengen jadi pramugari.
Iya betul.
Gitu ya, nggak pengen jadi pilotnya aja.
Padahal kan pilotnya biasanya anak-anak pengennya jadi pilot gitu. Kok kamu jadi pengennya pramugara?
Aku sih lebih tertarik untuk jadi pramugara. Pilotnya itu kerjanya susah. Oh.
Tanggung jawabnya lebih besar kali.
Oke, padahal kan sama aja, naik-naik pesawat juga kan ke mana, pergi-pergian juga.
Aku sih lebih suka melayani.
Karena ada orang-orang yang memang terlahir dengan bakat itu ya Mbak ya, melayani orang itu senang.

Ini muncul.
mungkin semuanya tampil
Ibu gimana, Bu, pertama kali dengar anaknya punya cita-cita jadi pramugara gitu, pramugari, pramugara lah gitu. Itu apa yang Ibu lakukan saat itu?
pertama kali ya bu ya tanggapannya gimana bu
Ibu sebagai orang tua itu apa?
Yang kami tahu sih dia.
Jadi pilot.
Seiring waktu berjalan.
Taunya sering suka ngafalin ini apa teks-teksnya pramugara gitu.
Saya bilang, ini anak mau jadi apa kalau ngucapin gini gayanya juga.
Kadang kita marah larang.
Tian, jangan begitu.
Nanti kamu dikatakan bagaimana, laki-laki kok jalannya gitu.
Tapi dia setiap hari begitu begitu aja.
Ya udah nggak usah dilarang.
Kadang teman-teman di kantor bilang, "Tian, tirukan dulu pramugari."
Tapi kan tidak bilang pramugara saja.
Eh, nggak usah.
Minta bayar dulu baru dikasih.
Tapi ya tiangnya begitu.
Ya sudahlah, kita mengalir aja.
Dan kamu senang ya Tian ya ketika disuruh sama, maksudnya ada yang minta, coba Tian ngomong kayak pramugara gitu.
Kamu senang melakukan itu ya?
Kan kalau dilihat tadi ya, setiap katanya tuh kita berasa memang sedang mau terbang karena betul-betul itu kata-kata yang diucapkan pramugara sama pramugari.
Ngapain sih? Menghafal, melatih intonasinya seperti pramugara.
Intonasinya dilatih tuh. Itu
Ini lebih dewasa loh.
Saya dulu kayaknya umur kelas 6 SD kayak Tian udah masih berubah-ubah ya cita-citanya kan.
Apa yang memang gitu nih Mbak Tar, anak-anak zaman now?
Jadi kita orang tua juga udah mulai berubah nih kayaknya untuk ngarahin mereka.
Iya, karena kalau kita lihat dari zaman dulu kan berbeda ya.
Dulu cita-cita anak-anak tuh pasti orang tua ngarahinnya ya kalau nggak dokter, pilot, astronot, tentara gitu kan.
Tapi sekarang zaman berubah, anak-anak makin terekspos dengan hal-hal baru, cita-citanya juga semakin banyak.
Jadi mungkin jadi berubah-ubah nih gitu.
Karena nanti dia melihat sesuatu, misalnya lagi melihat chef nih lagi populer di TV.
Wah, aku mau jadi chef.
Tiba ntar lihat yang lain lagi mau berubah lagi gitu kan.
Tapi sebetulnya itu tidak masalah gitu.
Harusnya orang tua nggak perlu khawatir dulu.
Karena kalau anak punya cita-cita itu menandakan bahwa dia punya harapan dan keyakinan diri.
Itu yang paling penting gitu.
Karena berarti anak ini merasa percaya diri bahwa oh aku bisa loh ngelakuin itu.
Dan hubungan antara cita-cita dan percaya diri itu sangat besar.
Jadi kalau misalnya orang tua tidak memberikan respon positif.
Anak jadi akan merasa, "Ah, orang tua saja nggak percaya sama aku nih kalau aku mampu."
Berarti aku juga mungkin jangan-jangan aku nggak bisa nih.
Sehingga akan menjatuhkan rasa percaya diri anak gitu.
Meskipun memang mungkin kadang-kadang cita-cita itu berbeda ya.
Orang tua punya harapannya pengennya apa, anak-anak maunya apa.
Tapi kalau saya melihatnya yang terpenting adalah didengarkan dulu.
Kemudian diikuti dan diberikan semangat.
Dan nanti sambil berjalannya waktu.
Kita kan bisa mengarahkan anak untuk melihat opsi-opsi yang lainnya juga.
Tapi yang pasti jangan sampai rasa percaya dirinya itu atau konsep diri positifnya jadi menurun.
Jadi turun gara-gara misalnya orang tua nggak setuju dengan cita-cita anaknya.
Tapi sekarang ini perubahan cita-citanya seperti apa sih?
Dan orang tua sebaiknya merespon pada profesi-profesi yang mungkin buat orang tua ya bukan profesi sebetulnya begitu.
Itu mestinya bagaimana?
Mau jadi YouTubers.
Artinya kan kita harus kasih kamera, kita kasih laptop, kita kasih mesin edit gitu ya.
Atau malahan arahin aja.
Bilang kalau ini masih sementara, belum tentu jelas nih seperti apa masa depannya.
Sebetulnya gini, ketika anak punya minat.
Ini kesempatan orang tua untuk betul-betul menggali.
Sebetulnya kenapa sih dia kepengen?
Dan ini jadi sarana untuk pendekatan antara orang tua dan anak.
Misalnya contohnya tadi kan Tian apa namanya pengen jadi pramugara.
Nah, ini harus ditanya kenapa sih sebetulnya apa?
Apakah tampilnya, apakah menghafalnya, apakah melayaninya.
Itu yang betul-betul dia minati.
Nanti kalau misalnya ternyata yang betul-betul diminati adalah melayaninya.
Cita-cita melayani itu kan sebenarnya luas banget.
Nggak hanya dari sisi pramugari.
Tapi bisa dari sisi mana pun.
Misalnya pekerja sosial juga melayani gitu kan.
Nah, jadi nanti bisa diarahkan tuh yang ke arah situ.
Oh, ada juga loh opsi-opsi lain sehingga anak tidak hanya terfokus pada satu.
Yang memang dia tahu dan dia minati itu gitu kan.
Mungkin kan saat ini anak hanya berpikirnya kalau saya senang melayani, ya jadi pramugara.
Tapi sebetulnya itu kan sangat luas.
Nah, nanti tugas orang tua adalah mengarahkan bahwa dari minat kamu atau hal yang kamu sukain bisa banyak loh area-areanya.
Nanti orang tua bantu mengeksplor ke arah situ.
Oke, kalau Mbak Tara lihat Tian ini gimana nih?
Kayaknya udah kekeh banget kayaknya kalau gitu.
ini udah passionnya kayaknya jadi pramugara
Iya loh, udah berbulan-bulan menghafal ini.
Tadi kan sempat cerita juga pengen juga jadi chef gitu ya.
Jadi memang mungkin kalau saya melihatnya Tian menyukai bidang-bidang yang dia bisa tampil, melakukan sesuatu, membantu orang, melayani.
Dan itu dilihat oleh orang lain gitu.
Nah, karena itu mungkin nggak terlalu tertarik malah jadi pilot karena pilot tadi kan belakang layar gitu kan.
Jadi kalau itu yang memang menonjol, nah itu yang mungkin harus ibu dorong, arahkan, kenalkan pada bidang-bidang lain yang juga sebetulnya searah gitu ya.
Jadi tidak jauh-jauh dari minatnya kan.
Kalau anak dipaksakan melakukan sesuatu yang dia tidak minat, ya dia merasa bahwa apa namanya, jadi tertekan, jadi terpaksa.
Apalagi kalau dia tidak merasa bahwa itu kemampuannya.
Mungkin Tian merasa bahwa saya bisa loh ngafal dan saya jago loh ngikutin intonasi, sehingga dia jadi percaya diri di situ.
Tapi kalau dipaksa melakukan hal-hal yang dia nggak suka, misalnya ya kamu harus jadi apa ya misalnya pilotnya, berarti dari sekarang harus belajar matematika misalnya gitu.
Sedangkan nggak suka matematika.
Nanti kan jadi akan terbebani.
Diarahkan ke hal yang dia suka ya.
Tapi memang sejauh ini kalau baca-baca artikel, orang tua mendukung banget ya Bu, udah bikin baju katanya gitu ya Bu ya.
Dia sendiri punya inisiatif bikin baju Lion Air ya.
Oh, inisiatif sendiri.
Sampai punya baju dua.
Udah jalan-jalan belum, Bu, ke maskapai-maskapai ya kan untuk tahu?
Kemarin udah ke.
Udah beberapa lah ya.
Ini apa kayak pusat pelatihan.
Iya, pusat.
Pramugara pramugari itu gitu.
Kamu ikutan nggak?
Memang bakatnya ke situ kayaknya pengennya tuh ya.
Kamu rasain apa tuh waktu kamu jalan-jalan di situ, diajarin beneran?
Biasanya kamu belajar sendiri, ini beneran diajarin, yang kamu rasain apa?
Pas di training waktu announcement.
Sama para calon pramugari.
Jadi ini ya berasa benar-benar mau jadi pramugari atau pramugarinya.
Terus Tian kan sekarang udah viral nih di mana-mana ya.
Teman-teman kamu gimana tanggapannya?
Mereka bangga, terus mereka bilang, ayo terus belajar supaya sampai kamu bisa jadi pramugara.
Tapi ini kalau mendengarkan suaranya Tian, kayaknya Tian tuh jago nyanyi juga ya.
Ya nggak sih?
Tian bisa nyanyi nggak sih?
Suaranya Berat-berat gimana gitu ya.
masih kecil tapi udah mulut
Dia suka nyanyi.
Siapa tahu nanti kelihatan sama orang-orang di
Lagu daerah kali ya.
Nastonalita.
Nyadi.

Nali lalaan. Urang.
Nebat fatnyehemu siloban teri. Wow, tuh bener bener. Emang performer kayaknya ya. Iya nih.
Jangan-jangan dia nanti datang ke sini lihat kita pengen jadi news anchor juga loh. Jadi saya buru.
Mau bilang kayaknya jadi pembawa berita, presenter juga cocok. Bisa juga ya, aduh. Bisa juga nih kayaknya nih. Pokoknya intinya udah pas deh, percaya dirinya udah dapet.
Tapi jangan cepet-cepet ya, ntar saya nggak bisa kerja lagi. Tunggu sekolah dulu. Terima kasih, Tian.
Udah datang. Tos dulu dong. Sukses ya. Sukses. Semoga tercapai cita-citanya. Terima kasih banyak, Ibu. Thank you. Nanti kalau kita terbang. Aku ada salam. Ah, salam dari siapa? Dari siapa? Mau.
Coba, coba. Oh, salam dari siapa dulu sebentar nih. Sebentar. Salam. Iklannya bentar ya. Tunggu sebentar nih, ada salam.
Katanya tuh. Salam kepada Bapak Presiden Republik Indonesia, Insinyur Joko Widodo. Saya
Christian Moses Olinger, siswa kelas 6 SD, SD Negeri 1 Saumlaki, dan warga Kepulauan Tanimbar, Kabupaten
Maluku Tenggara Barat menyampaikan harapan masyarakat Tanimbar kepada Bapak Presiden untuk
Dapat mengunjungi kami di Tanimbar, karena rakyat sudah merindukan kehadiran Bapak Presiden di bumi.
Duanlolat. Dan saya secara pribadi berkeinginan untuk bertemu langsung dengan Bapak Presiden.
Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo, apabila diberikan izin dan waktu. Terima kasih. Waduh.
Mudah-mudahan lah ya ini disaksikan juga ya sama Pak Presiden Jokowi. Kemarin kita sempat juga ya mempertemukan Iya, dengan Bapak Presiden. adik kecil kita. Semoga.
Bapak Presiden menonton juga Good Morning hari ini. Amin, amin, amin, amin. Jangan buru-buru pulang ya kalau gitu. Nah, Good Morning ada informasi lain. Kalau yang ini.
Mungkin jadi imbauan untuk para orang tua ya. Sempat menelan fluid dari trompet tanpa sengaja, seorang
Anak mengeluarkan suara trompet saat menghela nafasnya. Ya, informasinya sesaat lagi.